Selamat malam, banjir kembali melanda ibu kota Jakarta beberapa hari ke belakang.
Dua orang meninggal dan lebih dari 2.000 warga terpaksa mengungsi.
Apa solusi konkret yang bisa ditawarkan untuk Jakarta dan daerah sekitarnya?
Agar terbebas dari permasalahan klasik ini.
Itulah fokus utama kami pada malam hari ini.
Saya Ferdi Ilyas, Anda menyaksikan CNN Indonesia Prime News.
Pasca banjir yang terjadi sejak Jumat 26 April 2019.
Warga dan para petugas Dinas Tata Air mulai melakukan pembersihan.
Warga diberitakan juga membutuhkan bantuan obat-obatan, perlengkapan balita, dan pakaian. Beginilah kondisi.

Serta pasukan biru dan oranye Dinas Tata Air mulai membersihkan jalan dan rumah-rumah akibat banjir. Rumah saya juga di ujung dekat masjid masih tergenang air. Mungkin kira-kira 2 meteran semalam air naik lagi. Sekarang surut mungkin sekitar setengah meteran.
Hal serupa juga terjadi di Jalan Raya Condet Gang Seruni, Jakarta Timur.
Ketinggian air sudah menyusut dan warga mulai membersihkan lumpur yang masuk ke rumah.
Seperti yang dilakukan Tati, perempuan 55 tahun yang tinggal sendiri ini membersihkan rumahnya.
Ia hanya bisa pasrah melihat rumahnya porak-poranda akibat banjir.

Numpang-numpang aja. Bantuan obat-obatan, kebutuhan balita, pakaian.
Kini diperlukan warga di sini.
Obat-obatan, udah itu aja.
Makanan kita nggak usah ada banyak deh, banyak-banyak yang datang suka datang.
Obat-obatan ya kalau kebutuhan anak bayi, kebutuhan anak-anak aja lah.
Pakaian bekas ya mungkin emang belum ada, biasa ada.
Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta pun telah menyiapkan pompa mobil 113 unit.
Untuk membantu warga.
Sementara itu, BMKG mengimbau masyarakat tetap waspada.
Mengingat dalam 3 hari ke depan cuaca diprediksi masih terjadi hujan.
Novanaya Antaka, Indra Raharja, Jakarta.
Kita pantau kondisi terkini pasca banjir di Jakarta, khususnya di Kelurahan Bidara Cina.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di sana.
Selamat malam, Dito.
Dito, bagaimana situasi terkini di sana saat ini?
Ya, halo, selamat malam Ferdi.
Memang saat ini masih ada ribuan warga DKI Jakarta yang masih mengungsi pasca terjadi banjir.
Di sejumlah daerah di ibu kota.
Dan memang saat ini saya berada di posko pengungsian yang ada di Kelurahan Bidara Cina.
Di mana suasana saat ini Anda bisa lihat sendiri masih banyak orang yang sedang istirahat.
Karena memang tadi kira-kira beberapa menit yang lalu.
Mereka baru saja didistribusikan bantuan berupa makanan siap saji.
Ini ada satu ruangan besar lagi.
Memang di sini ada sejumlah ruangan yang digunakan di kelurahan.
Bidara Cina untuk menampung.
Ada sekitar ratusan pengungsi.
Sementara itu dapat saya informasikan.
Informasi yang saya peroleh dari BPBD DKI Jakarta hingga pukul 15.00 waktu Indonesia Barat.
Masih ada sekitar 62 RT, 10 RW, 8 kelurahan, 2 kecamatan di Jakarta Barat, Jakarta Selatan, dan Jakarta Timur.
Yang masih tergenang banjir dengan tinggian antara sekitar 5 cm sampai 110 cm.
Di mana ada sekitar 1.536 jiwa.
Yang berasal dari 411 KK yang mengungsi di 12 lokasi.
Dan lokasi pengungsian yang terbanyak memang berada di Kota Madya Jakarta Timur itu sendiri dengan 10 lokasi.
Dan untuk mengetahui informasi lebih banyak soal gimana kondisi yang dialami oleh para pengungsi.
Yang ada di posko pengungsian Kelurahan Bidaracena ini.
Kita akan berbicara dengan salah satu orang, yaitu staf Kelurahan Bidara Cina, yaitu Pak Ahmad Mustari.
Halo, selamat malam Pak Mustari.
Selamat malam.
Pak Mustari bisa ceritakan sedikit nggak, ini ada berapa pengungsi sih yang saat ini mengungsi di sini dan apakah ada penurunan?
Kan hujan juga sudah mulai reda, banjir juga mulai reda, gimana nih Pak Mustari?
Alhamdulillah sudah ada penurunan dari 366 sekarang menjadi 203 orang. 203.
Orang. Untuk bantuan apa saja sih bantuan yang sudah diberikan kepada mereka?
Bantuan makanan siap saji, baik itu makanan siap saji, baik itu nasi atau dan segalanya.
Terus makanan untuk taman balita juga ada, obat-obatan juga ada, dan lainnya juga ada.
Oke, baik. Kira-kira nanti sampai kapan mereka direncanakan menggunakan tempat ini sebagai lokasi pengungsian?
Kurang lebih hari Selasa mungkin.
Hari Selasa. Hal ini tidak mengganggu kinerja atau gimana?
Tidak. Baik. Terus sementara itu ada rencana untuk mendatangkan bantuan-bantuan lagi misalnya apa gitu?
Nanti mungkin akan dikirim, cuman saya juga belum tahu bentuknya.
Yang pasti nanti ada.
Baik, terima kasih Pak Mustari.
Baik, mungkin untuk mengetahui lebih banyak, kita mungkin berbicara dengan seorang warga pengungsi yang ada di sini.
Saya akan coba berbincang salah satunya.
Halo, selamat malam Ibu, maaf mengganggu. Saya Dito dari CNN, boleh tahu namanya siapa?
Malu dengan ibu aja gimana boleh? Oke, halo, selamat malam Ibu, dengan siapa namanya?
Ibu Handayani.
Ibu Yani, Ibu Yani, kita mau tanya ini Ibu Yani, sudah berapa lama ngungsi dan kenapa masih ngungsi? Apa rumahnya masih banjir atau gimana, Ibu Yani?
Dari hari Jumat pagi masih ngungsi di sini karena baru bersih, masih lembab.
Masih lembab ya rumahnya ya. Tapi udah sempat ditengok, sempat dibersih-bersih?
Udah ditengok lagi. Udah baru hari ini baru bersih, cuman masih lembab. Aku punya anak kecil jadi belum bisa untuk nempatin ke sana. Oh.
Jadi untuk mengkhawatirkan kondisi anak kecil ini ya. Terus kita mau tanya soal bantuan yang sudah diterima apa saja nih?
Apa merasa nyaman di sini bagaimana, Ibu?
Nyaman, bantuan yang baru saya terima sih baru ini makanan sama obat-obatan sih sudah.
Apa yang masih kurang? Apa yang kira-kira dibutuhkan masyarakat di sini, terutama Bu Yani sendiri?
Saya pampers untuk balita, selimut, sama pembalut lah.
Ini anaknya Ibu? Namanya siapa?
Anjar. Anjar. Semoga sehat-sehat ya Anjar dan Ibu Yani ya. Baik, terima kasih untuk informasinya.
Ya, demikian suasana yang ada di lokasi kantor pengungsian yang ada di kantor kelurahan di Bidara Cina. Kita kembali ke Anda. Silakan.
Dito, tentu kita ingin melihat lebih jauh, bukan hanya soal tempat pengungsian yang disediakan, distribusi bantuan untuk kebutuhan sehari-hari selama mengungsi.
Tapi kemudian kita juga ingin mengetahui apa yang diharapkan oleh warga di sana mengenai penanganan banjir yang kita tahu bahwa banjir ini adalah persoalan klasik.
Di mana warga tersebut kerap kali mengalami kondisi seperti ini. Apa yang mereka ingin minta solusi dari pemerintah?
Ya, terkait hal itu memang saya sempat bicara dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Memang saat ini fokus penanganannya adalah untuk mengaruk sampah-sampah yang ada di bantaran Kali Ciliwung itu sendiri yang sudah dibawa dari hulu sampai menuju ke daerah DKI Jakarta sendiri.
Misalnya salah satunya yang bisa tampak sekali banyak sekali tumpukan sampah itu adalah di pintu Manggarai sendiri.
Untuk penanganan banjir memang saat ini Gubernur DKI Jakarta sendiri memang.
Terus menggalakkan upaya untuk naturalisasi atau normalisasi, di mana memang daerah-daerah bantaran Kali Ciliwung sendiri akan berusaha supaya memang dapat dikembalikan fungsinya sebagai daerah ruang terbuka hijau atau daerah resapan itu sendiri.
Mengenai harapan warga masyarakat sendiri, mungkin saya akan berbincang dengan salah seorang warga lagi untuk menanyakan apa sih sebenarnya diharapkan oleh warga dari gubernur atau dari pemerintah saat ini.
Halo, selamat malam Ibu, maaf mengganggu. Saya Dito dari CNN Indonesia, namanya Ibu siapa?
kita betul betul berharap
Turut prihatin ya dengan bencana apa yang terjadi ya terhadap warga yang ada di sini.
Kita mau tanya nih, pemirsa mau tahu, apa sih harapan Ibu terutama terhadap pemerintah untuk mengatasi masalah banjir yang mungkin setiap tahun datang ya Bu ya? Gimana Bu?
Ya kepengennya mah kayak di pinggir, kita kan tinggal di pinggir kali ya. Kalau memang mau digusur ya digusur gitu, jangan kita setiap tahun menderita banjir seperti ini begitu. Banjirnya kan tinggi banget.
jadi gimana tadi maaf mau digusur atau
Mau digusur?
Ya kalau kan kedengeran mau digusur pinggir-pinggir kali tuh.
Kalau memang mau digusur ya udahlah gusur cepatnya.
Jadi ibu nggak masalah direlokasi?
Tapi harapan ibu sendiri gimana? Maunya di gimana? Ya Maunya sih emang pengennya sih digusur, direnovasi.
Direnovasi kalau kan beresin.
tapi kalau kan
Pengen kondisinya lebih baik aja ya Ibu ya.
Tapi ibu juga nggak keberatan kalau misalnya udah relokasi.
Tapi kalau tidak relokasi, pengennya ada bantuan dari pemerintah supaya rumahnya menjadi lebih aman gitu Bu ya.
Baik, terima kasih Ibu ya.
Ya baik, demikian tadi wawancara salah seorang warga masyarakat yang harapannya terhadap pemerintah saat ini untuk mengatasi masalah banjir yang ada di DKI Jakarta.
Kini kita kembali ke Ferdi, silakan.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama dari kawasan Bidara Cina, Jakarta.
Jumat kemarin dua orang meninggal dunia dan lebih dari 2.000 orang mengungsi karena banjir.
Untuk mencegah banjir, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menilai penambahan waduk menjadi solusinya.
Banjir kembali melanda ibu kota Jakarta pada Kamis dan Jumat pekan ini.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana mencatat ada dua orang meninggal dunia akibat banjir di Jakarta.
Sementara untuk pengungsi, BNPB mencatat ada 2.258 jiwa mengungsi akibat banjir di Jakarta.
Lokasi pengungsi tersebar di 12 titik yang
Dari dua titik di Jakarta Selatan dan 10 titik di Jakarta Timur.
Terkait banjir di ibu kota, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan kepada detik.com menyebut ini sebagai banjir kiriman.
Anies menambahkan upaya pencegahan banjir akan percuma saja jika dilakukan hanya di Jakarta.
Menurutnya, solusi untuk mencegah banjir Jakarta adalah dengan menambah waduk.
Bisa ditahan di hulu dan antara hulu dan Jakarta.
Sehingga volume air yang masuk ke Jakarta terkendali.
Saat ini sedang dibangun dua waduk di Kabupaten Bogor.
Dan dua waduk ini kalau selesai, insya Allah bulan Desember selesai, maka dia akan membantu menahan.
Wali Kota Bogor Bima Arya mengaku tengah berkoordinasi dengan Anies Baswedan untuk penanganan banjir di ibu kota.
Koordinasi ini terkait wilayah penampungan air, pembangunan waduk.
Serta penanggulangan sampah guna mengurangi debit air yang masuk dari Bogor ke Jakarta.
Pak Anies melalui bantuan provinsi.
Sudah membantu melalui pembangunan kolam retensi.
Jadi strategi ini bagaimana air ini dikurangi ke Jakarta.
Kan kasihan warga Jakarta kalau semuanya ke Jakarta.
Dikurangi supaya diserap di Bogor.
Sudah dibantu oleh Provinsi Jakarta kolam retensi di Cibuluh.
Itu salah satunya.
Nah, ke depan nanti Pak Anies akan membantu lagi untuk waduk-waduk.
Kolam retensi waduk-waduk di Kota Bogor.
Itu strateginya. Kita tahan sebanyak mungkin air ke Jakarta.
Namun kritikan tajam datang dari DPRD DKI.
Dikutip detik.com, anggota
DPRD yang juga Ketua DPW PKB DKI Hasbiallah Ilyas menilai.
Anies bekerja kurang baik dibanding gubernur sebelumnya Basuki Cahayapurnama.
Ilyas menyoroti sejumlah hal seperti penyerapan anggaran yang tak maksimal.
Dari Dinas Sumber Daya Air DKI Jakarta.
Dan istilah naturalisasi sungai ala Anies yang dinilai menghambat kinerja bawahannya di lapangan.
Sementara itu, Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane BBWSCC menyebut.
Ada tiga solusi yang harus diutamakan.
Untuk mengatasi banjir di Jakarta.
Tiga solusi tersebut yakni normalisasi, waduk atau bendungan,
Dan sodetan dari Bidara Cina ke banjir Kanal Timur.
Setelah jeda selama hampir 2 tahun, banjir cukup besar kembali melanda ibu kota.
Jumat kemarin, 32 titik wilayah di Jakarta terendam dengan kedalaman bervariasi.
Dan kita akan dengar solusi dan antisipasi banjir di Jakarta.
Langsung bersama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Selamat malam Pak Anies.
Selamat malam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Pak Anies, tadi kita juga melihat Bapak tadi sempat ke Manggarai begitu ya.
Dan ke beberapa lokasi lain, evaluasi sejauh ini seperti apa, Pak?
Untuk penanganan dampak banjir ini, Pak?
Ya, jadi hari Kamis malam seperti tadi sudah disampaikan.
Kita mendapatkan kabar dari Katulampa bahwa di sana posisi siaga 1.
Begitu itu bergerak lebih dari 3 jam.
Maka seluruh aparat kita di sini sejak malam Jumat itu sudah langsung bergerak.
Ada beberapa, satu untuk penanggulangan bencana sendiri.
Langsung ke lokasi-lokasi yang punya risiko limpahan air dari hulu.
Di situ mengabarkan kepada RT, RW, warga.
Supaya mereka bersiaga.
Kemudian yang kedua, Dinas Sosial langsung bergerak untuk menyiapkan tempat-tempat pengungsian.
Bila sampai terjadi kebutuhan untuk mengungsi.
Lalu bagian pengelolaan air sudah langsung bersiaga dengan pintu-pintu air dikendalikan.
Saya sekarang sedang berada di pintu air Istiqlal.
Dan pompa-pompa, baik pompa mobile maupun pompa stasioner, semuanya disiagakan. Jadi.
Sejak malam Jumat kita sudah posisi bersiaga.
Lalu air tiba di Jakarta kira-kira 8-9 jam kemudian.
Dan alhamdulillah pada saat air tiba di Jakarta, permukaan air laut turun.
Ini yang sering lewat dalam percakapan.
Ketika kita berbicara mengenai air di Jakarta, sesungguhnya tantangan kita itu dua.
Air yang datang dari pegunungan, lewatnya beberapa sungai.
Ada Ciliwung, ada Pesanggerahan, Angke, itu turun ke daerah pesisir, Bekasi, Jakarta, Tangerang.
Lalu dari sisi utara ada air dari laut.
Yang karena permukaan tanah di Jakarta lebih rendah.
Maka meningkatnya ketinggian permukaan air laut itu menjadi faktor yang sangat penting sekali.
Di dalam mengelola air yang turun dari pegunungan.
Alhamdulillah hari Jumat kemarin pukul 8 pagi.
Permukaan air laut mulai menurun.
Begitu mulai menurun, maka pintu-pintu air semua langsung bisa dibuka dan air itu bisa dialirkan.
Malam harinya, kira-kira pukul 5-6 sore, permukaan air di laut sudah mulai naik lagi.
Begitu itu terjadi, pintu-pintu air ditutup.
Pompa kita semuanya dinyalakan untuk menarik air yang datang tadi ke laut.
Tapi tidak menggunakan gravitasi, menggunakan pompa.
Jadi penanganannya mengalami kompleksitas karena dataran di Jakarta itu mengalami penurunan.
Permukaan air laut lebih tinggi.
Sehingga kalau kita melihat situasi itu, mengapa kita sampaikan berkali-kali bahwa.
Penting mengelola debit air atau volume air yang turun ke pesisir.
Karena itulah pembangunan waduk yang sekarang sedang berjalan.
Dua waduk di sekitar Kabupaten Bogor menjadi penting.
Sukamahi dan Waduk Ciawi.
Itu artinya air yang turun ke pesisir dikendalikan.
Tahapannya, volumenya, sehingga di daerah pesisir kita akan bisa mengelola ketinggian permukaan air.
Dan alhamdulillah dengan Pak Wali Kota Bogor, Pak Bima Arya, kita bekerja amat baik.
Beliau sangat responsif.
Dan program-program kita akan kerjakan bersama, membangun kolam-kolam retensi di sana.
Itu berjalan baik.
Kita insya Allah akan perbanyak kolam-kolam retensi.
Dan Pak Bima memiliki perencanaan yang matang.
Karena itu bagi kita juga bekerja samanya mudah.
Makin banyak kolam-kolam retensi dibangun di wilayah hulu.
Maka volume air yang datang ke pesisir lebih terkendali.

Strategi yang akan kita teruskan.
Artinya persoalan persoalan di hulu ini belum selesai begitu ya Pak?
Betul. Selama ini yang terjadi adalah berapapun volume air hujan di hulu.
Itu dialirkan ke hilir.
Lalu hilirnya, permukaan air tanahnya atau permukaan tanahnya itu lebih rendah daripada laut.
Karena itu kita begitu air laut pasang.
Maka air yang dari pegunungan sampai ke sini.
Harus dipompa untuk naik.
Ini yang sekarang terjadi.
Jadi karena itulah ketika kita bisa mengendalikan air di hulu.
Di sekitar Kabupaten Bogor, di Kota Bogor.
Kemudian juga barangkali di sekitar Depok.
Maka adanya waduk-waduk, adanya kolam-kolam retensi.
Dia akan menjaga agar volume air yang sampai ke pesisir terkendali.
Tidak bisa hanya mengandalkan saluran di kota.
Karena kita berhadapan dengan permukaan air laut yang lebih tinggi.
Bagaimana kemudian kebijakan naturalisasi yang juga Pak Anies lakukan begitu.
Kita akan kembali sesaat lagi, Pak Anies.
Cnn Indonesia Prime News akan kembali usai jeda.
Ya, kita kembali akan berdialog dengan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Kalau tadi Pak Anies, kita juga sudah mendengar bahwa Pak Anies mengatakan.
Ada persoalan di hulu yang belum tuntas.
Tapi kemudian pihak di hulu ini tidak mau disalahkan begitu Pak.
Artinya di hulu juga harus dibenarkan dan di hilir juga harus selesai begitu.
Oh ya, ini tidak perlu saling menyalahkan kok.
Dan tidak perlu juga kita defensif dan lain, sama sekali tidak.
Ini kita sekarang berada dalam situasi di mana.
Selebih dari 100 tahun situasinya seperti ini.
Banjir seperti ini dimulai ketika pegunungan di sisi selatan daerah puncak itu.
Diubah dari hutan menjadi perkebunan teh.
Sesudah itu diubah jadi perkebunan teh.
Maka daya serap tanah atas hujan yang di daerah puncak itu langsung mulai turun.
Lalu bertahap selama puluhan tahun.
Jadi tidak perlu kita menengok ke belakang terlalu jauh.
Faktanya adalah daya serap kita rendah.
Nah, sekarang kami di hilir, di sekitar hilir.
Berhadapan dengan situasi di mana permukaan air itu sering meningkat.
Karena itulah kenapa di sini dibuatkan tanggul di sepanjang pantai Jakarta.
Tanggul ini untuk menahan supaya air laut tidak masuk ke daratan.
2 bulan lalu kami di pintu air di daerah Muara di sana.
Itu permukaan air sungai lebih rendah 3,8 meter dibanding air laut.
Jadi selisihnya tinggi sekali.
Nah, ini yang kita hadapi di hilir.
Jadi di hilir kita bangunkan tanggul.
Nah, sekarang kita harus sama-sama membangun lebih banyak kolam retensi.
Di antara wilayah puncak sampai dengan hilir.
Jadi baik di Kabupaten Bogor, di Kota Bogor, di Depok, sampai dengan di Jakarta.
Dan ini diperlukan bukan hanya untuk ibu kota Jakarta.
Tapi juga untuk Bekasi, untuk Tangerang.
Jadi kita di wilayah ini berhadapan dengan dua sumber banjir.
Satu adalah permukaan air meningkat.
Yang kedua adalah karena.
Air yang dari pegunungan.
Sebenarnya ada yang ketiga.
Yang ketiga adalah air hujan yang turun di Jakarta.
Nah, kalau yang kita hadapi selama 2 hari terakhir ini.
Bukan disebabkan oleh air hujan yang turun di Jakarta.
Tapi disebabkan oleh air hujan yang turun di wilayah pegunungan.
Dan itu bukan salahnya Kabupaten Bogor.
Ya memang kebetulan sedang ada curah hujan yang tinggi.
Karena itu bukan salah siapa-siapa.
Siapa pula yang bisa mengatur curah hujan?
Bukan bicara salah dan benar.
Ini bicara kenyataannya.
Faktanya ada air yang volumenya tinggi.
Bendungannya belum selesai.
Sehingga volume air yang tinggi itu langsung mengalir.
Dan fakta yang berikutnya.
Kita berhadapan dengan permukaan air laut yang kemarin.
Alhamdulillah turun sehingga aliran itu terlancarkan.
Kalau kita lihat data ya.
Saya lihat data sedikit nih. Tahun lalu.
Ada lebih dari 1.600 orang yang mengungsi.
Dan 2 tahun sebelumnya, tahun 2016.
Itu sampai 70 ribu orang yang mengungsi.
kemudian kalau kita lihat dua ribu lima belas
Itu sampai 231 ribu orang yang mengungsi.
Artinya kita melihat bahwa ini kejadian yang muncul tiap tahun.
Insya Allah dengan selesainya dam itu.
Dan ditambahnya kolam-kolam retensi.
Nanti volume air yang turun dari daerah hulu.
Itu bisa lebih terkendali.
Dan kita siap untuk ikut mendukung.
Dengan pemerintah Kabupaten Bogor.
Dengan pemerintah Kota Bogor.
Kita akan siap untuk mendukung pembangunan kolam-kolam retensi.
Menyelesaikan persoalan di hilir kan tentu butuh waktu begitu Pak ya.
Kemudian juga ada kebijakan.
Untuk naturalisasi yang juga belakangan kita ketahui.
Menimbulkan pro dan kontra juga.
Terus juga ada rencana Pak Anies juga.
Dengan ada jaring begitu.
Dan juga ada waduk-waduk di sebelum Jakarta begitu.
Ini sudah sejauh mana progresnya, Pak?
Karena kan kita bicara ini kan banjir ini kan terus berulang begitu.
Kalau kita harus menunggu lagi kapan selesainya begitu Pak?
Ya, karena itu kita membutuhkan.
Sekali dukungan dari DPRD.
Untuk bisa anggaran-anggaran kita disetujui.
Agar pembangunan-pembangunan ini bisa berlangsung.
Karena bukan hanya gubernur yang bisa mengatur anggarannya.
Bila tidak disetujui oleh dewan.
Kita ingin membangun tempat-tempat untuk bisa menghadang sampah.
Justru ditolak oleh dewan.
Akibatnya ya hari ini kita menyaksikan volume.
Sampahnya luar biasa.
Dan sampah ini bukan semata-mata dibuang oleh warga.
Sebagian dari sampah itu adalah tanaman-tanaman.
Pohon-pohon yang ada di daerah bantaran sungai.
Yang karena volume airnya meningkat.
Kemudian keras, mereka runtuh dan terbawa.
Dan itu kita butuhkan.
Lalu juga untuk pengendalian air lewat waduk-waduk.
Insya Allah kita.
Kita anggarannya sudah siapkan.
Kita akan bekerjasama dengan Pemda Bogor, kabupaten maupun kota.
Untuk nanti bisa membangun di wilayah-wilayah itu.
Termasuk juga dengan BWSCC.
Kita Balai Besar BBWSCC.
Balai Besar Wilayah Sungai Ciliwung Cisadane.
Yang nanti kita akan sama-sama membangun itu.
dengan kita bisa kerjakan dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh
Potensi volume air yang berlebihan datang ke daerah hilir.
Begitu juga dengan di daerah pesisir.
Kita harus membangun tanggul.
Dan kita sedang bangun tanggul itu.
Setiap waktu kita teruskan perjalanan itu.
Oke, Pak Anies, tadi di lapangan rekan kita juga menemukan fakta bahwa.
Kemudian naturalisasi kebijakan tersebut kan memang harus menggusur warga yang ada di bantaran sungai.
Dan mereka tadi juga sepakat begitu kalau memang itu adalah solusi.
Dan ini kemudian kontraproduktif begitu Pak dengan kebijakannya pemerintah pusat dengan BWSCC begitu.
Ini bagaimana, Pak?
Apakah tetap akan dengan konsep naturalisasi atau tetap berkoordinasi dengan pemerintah pusat untuk melanjutkan solusi ini?
Begini, mengenai pengelolaan air di kota.
Anda sudah lihat.
Tempat-tempat yang sudah dibangun tanggul sekalipun.
Kemarin airnya melimpah.
Artinya tanggul-tanggul yang kita bangun tetap saja akan terlewati oleh air.
Dan air itu melimpah kepada lingkungan sekitarnya.
Anda lihat aja tadi koran Kompas hari ini.
Foto paling depannya adalah foto wilayah yang sudah diberikan tanggul di situ.
Dan ternyata wilayah sekitarnya pun.
Mengalami limpahan air.
Artinya selama air dari hulu tidak dikendalikan.
Betonisasi yang kita lakukan sepanjang sungai tidak akan bisa atau tidak akan cukup.
Untuk menghentikan dan menyelamatkan warga di sekitar bantaran sungai.
Yang diperlukan justru mengendalikan air masuk ke Jakarta.
Selama air itu dibiarkan seperti sekarang.
Maka pembangunan beton-beton itu.
Tidak akan memberikan manfaat yang terlalu besar.
Jadi satu sisi kita harus memastikan lebarnya sungai sesuai dengan yang seharusnya.
Tapi di sisi lain, pengendalian volume air dari hulu juga harus dilakukan.
Anda lihat hari Jumat kemarin.
Tempat-tempat yang sudah berbeton ternyata banjir juga.
Jadi bukan hanya tempat-tempat yang belum ada betonnya.
Justru tempat-tempat yang sudah ada.
Artinya solusi betonisasi itu terbukti di dalam peristiwa ini.
Tidak mencegah kejadian banjir di kampung kanan kirinya.
Insya Allah dengan dua waduk yang dibangun di daerah pegunungan nanti.
Lalu yang kedua adalah sodetan.
Ada sodetan Kanal Banjir Timur.
Yang sekarang sedang dalam proses pembebasan lahan di wilayah Bidara Cina.
Kalau di situ berhasil nanti dibuatkan semacam terowongan air.
Tunnel di bawah.
Nantinya air bisa sebagian disalurkan ke wilayah timur.
Lewat banjir kanal atau kanal banjir timur.
Tapi itu jika berhadapan dengan volume air yang besar juga.
Akan mengalami kerepotan.
Jadi memang semuanya harus kita kerjakan.
Memastikan lebarnya sungai cukup.
Dan di hulu juga terkendali.
Pak Anies, implementasi dari Pergub nomor 31 tahun 2019 sejauh mana, Pak?
Implementasi dari Pergub nomor 31 tahun 2019.
Ini sejauh mana, Pak?
Untuk mengatasi persoalan banjir ini?
Ya, kalau kita bicara pengelolaannya ya.
Maka kita harus kerjakan secara bertahap.
Mau tidak mau harus bertahap.
Dan insya Allah 2019, 2020 nanti kita bisa total laksanakan.
Pak Anies, yang viral juga di media sosial.
Pak Ahok juga sudah memperingatkan akan ada banjir di Jakarta.
Komentar Anda, Pak Anies?
Terima kasih bahwa beliau.
Memberikan perhatian pada Jakarta.
Kita semua menyadari bahwa warga Jakarta senang untuk saling tolong.
Dan kita apresiasi.
Dan juga kita bersyukur dengan jajaran kita merespon cepat di wilayah pengungsian.
Kemudian di situ hadir juga komponen masyarakat untuk ikut membantu.
Dan perlu saya sampaikan bahwa.
Alhamdulillah kita bersyukur meskipun ada banjir.
Tapi jalan-jalan utama di Jakarta.
Wilayah-wilayah Jakarta mayoritas aman.
Hanya wilayah-wilayah yang dekat dengan daerah aliran sungai.
Dan kalau kita lihat datanya,
Yang menjadi korban tahun ini.
Atau paling nggak 2 hari kemarin.
Itu sekitar.
Dibandingkan dengan 2 tahun yang lalu.
Ada sekitar 70.
Lalu 4 tahun yang lalu
Secara jumlah jauh lebih kecil.
Bila nanti waduk terbangun, pengendalian lebih baik.
Tapi saya menyampaikan apresiasi pada seluruh warga yang peduli atas persoalan ini.
Dan saling membantu.
Insya Allah Jakarta setahap demi setahap.
Bisa nantinya terjauhkan dari banjir khususnya di daerah aliran Sungai Ciliwung.
Baik, terima kasih Pak Anies untuk waktunya.
Malam hari ini.
Mudah-mudahan memang harapan semua warga Jakarta.
Bahwa kemudian tidak ada lagi persoalan banjir yang di label sebagai persoalan klasik ini.
Akan terus terjadi begitu di kemudian hari.
Kalau boleh saya garis bawahi.
Penting sekali untuk kita menyadari.
Ketika kita menyatakan banjir di Jakarta.
Memberikan kesan se-Jakarta mengalami banjir.
Yang sekarang kita alami adalah daerah aliran sungai.
Mengalami limpahan air.
Sehingga terjadi banjir di wilayah daerah aliran sungai.
Tapi di daerah-daerah yang lain.
Alhamdulillah. Dan itu bukan hanya di Jakarta.
Bekasi juga mengalami hal yang sama.
Tangerang juga mengalami hal yang sama.
Jadi jangan sampai masyarakat di Bekasi dan di Tangerang tidak diperhatikan.
Mereka juga di daerah aliran sungainya mengalami seperti yang dialami di daerah aliran Sungai Ciliwung.
Mudah-mudahan seluruh wilayah pesisir.
Terutama daerah aliran sungai.
Terbebas dari banjir.
Baik, baik. Terima kasih Anies Baswedan sudah memberikan perspektif malam hari ini.
CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.